Belum lagi ada pelanggaran produk jurnalistik investigasi dalam undang-undang penyiaran.
Loh, untuk apa ada media?
Makanya saya selalu mengatakan, kamu tuh ada dewan pers loh.
Dalam karakternya yang seperti ini, hukum pun dijadikan pembenar atas tindakannya yang sepertinya memenuhi kaidah demokrasi.
Namun sesungguhnya hanyalah prosedural.
Di sinilah hukum menjadi alat.
Bahkan pembenar dari ambisi kekuasaan itu.
Inilah yang oleh para pakar disebut dengan autocratic legalism.
Tapi ini kan para pakar.
Lah bayangkan dong pakai revisi undang-undang MK.
Yang menurut saya prosedurnya saja tidak benar.
Saya sendiri sampai bertanya pada tadi ada Pak Utut mana ya?
Nah, saya tanya sama beliau, ini apaan sih Mbak Puan lagi pergi?
Belum lagi ada pelanggaran produk jurnalistik investigasi dalam undang-undang penyiaran.
Loh, untuk apa ada media?
Kamu tuh ada dewan pers loh.
Lalu harus mengikuti yang namanya kode etik jurnalistik.
Lah kok nggak boleh ya kalau ada investigasinya?
Loh, itu kan artinya pers itu kan apa sih?
Menurut saya dia benar-benar turun ke bawah loh.
Saya banyak teman dulu kan waktu PDI.
Pers itu suka makan lesehan itu di, kalau di Kebayoran tuh apa yo, dekat opo yo.
Dulu ada lesehan ini loh, nasi opo itu ya.
Nasi uduk, nasi uduk.
Enak banget sama wartawan-wartawan, udah muda.
Ini jadi versi yang betul.
Menghadapi berbagai anomali demokrasi tersebut.
Tentu pilihannya bukanlah dengan mencabut hak rakyat.
Dan mengembalikannya ke dalam tangan MPR RI.
Pilihan yang lebih bijak adalah percaya pada adagium.
Bahwa suara rakyat adalah suara Tuhan.
Bahwa suara rakyat adalah suara Allah.
Subhanahu wa taala. Adagium ini juga diyakini.
Siapa menabur angin akan menuai badai.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.